Sementara itu pimpinan DPR mengimbau agar aksi demonstrasi 299 yang akan berlangsung di Gedung Dewan berjalan dengan tertib.
Pimpinan DPR akan mendengar aspirasi demonstran asalkan pedemo tidak bersikap anarkis.
Wakil Ketua DPR Agus Hermanto berencana menemui pedemo yang akan melangsungkan salat Jumat di DPR pada aksi 2.
Pimpinan DPR akan menampung aspirasi pedemo terkait penolakan Perpu Ormas.
Pimpinan DPR berpendapat aksi 299 boleh dilaksanakan sepanjang tidak melanggar undang-undang.
Pimpinan Dewan memastikan keamanan kompleks DPR sudah disiagakan oleh aparat kepolisian untuk menghindari kerusuhan demonstrasi.
Ini semua rakyat Indonesia yang ingin ketemu dengan DPR harus ditemui.
Mereka kan juga beliau-beliau ini ingin menyampaikan aspirasinya. Saya berkewajiban untuk menerima beliau-beliau ini.

Yang dipertanyakan, nanti kalau audiensi tentunya kan nggak mungkin bisa semuanya masuk ya, ada beberapa perwakilan, saya menyiapkan diri untuk menemui.
Untuk mengetahui jalannya aksi, sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di depan gedung DPR MPR RI.
Dika, bagaimana dengan suasana di lokasi saat ini pada pukul 11.05 waktu Indonesia Barat pagi hari ini?
Kemudian di kanan kiri mobil komando sepanjang pagar gedung DPR. Dika. Itu.
dika silahkan dengan raporan anda
Boleh mengambil air wudhu? Ya. Ya.
Selamat siang Yuda, saya tidak bisa mendengar dengan jelas pertanyaan Anda.
Tetapi saat ini suasana di depan gedung DPR sampak sudah ada.
Massa yang sudah mulai bergerak ke depan gedung DPR meskipun jumlahnya memang belum begitu banyak.
Karena rencananya mereka akan terlebih dahulu melakukan ibadah salat Jumat di sejumlah masjid di kawasan lingkungan DPR.
Ataupun juga di kawasan Senayan seperti di Senayan ataupun juga di kawasan.

Dan sejauh ini memang di halaman DPR pun sudah disiapkan juga tempat untuk dilakukan sholat Jumat.
Baik untuk anggota kepolisian ataupun juga untuk masa yang sudah hadir.
Dan seperti diberitakan sebelumnya, nanti pada pukul 14 atau pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Pimpinan dari DPR akan menerima perwakilan 40 sampai 50 perwakilan dari massa.
Untuk melakukan audiensi dengan perwakilan DPR yang akan diwakili oleh Agus Hermanto dan juga Fadli Zon.
Dan saat ini pihak keamanan pun masih tetap melakukan penjagaan.
Meskipun memang situasi sejauh ini masih kondusif.
Begitu pula dengan suasana arus lalu lintas di Jalan Gatot Subroto pun masih tampak ramai lancar.
Dan belum ada rekayasa arus lalu lintas yang sudah disiapkan.
Meskipun sejumlah rekayasa arus lalu lintas ini sudah disiapkan oleh pihak kepolisian.
Jika saja terjadi kepadatan arus lalu lintas di kawasan Gatot Subroto, lebih tepatnya di depan gedung DPR.
Dan seperti yang diberitakan sebelumnya bahwa aksi 299 yang dikomandoi oleh Presidium Alumni 212 ini.
Menuntut untuk menolak Perpu atau peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2017 tentang organisasi masyarakat.
Dan tak hanya itu, mereka pun menolak kebangkitan Partai Komunis Indonesia.
Yang memang sejauh ini juga menjadi isu yang cukup terus dibahas selama satu bulan terakhir.
Baik di masyarakat ataupun juga di media sosial dan juga di media nasional.
Yuda, kembali ke Anda.
Ya, Mardika Utama, terima kasih untuk informasi Anda.
Dan mungkin bisa kami informasikan bagi warga ibu kota yang akan melintas di kawasan Senayan.
Bisa mencari jalur alternatif lain.
Seperti daerah sekitar kawasan Selipi, kemudian juga daerah sekitar kawasan seputar TVRI.
Memang akan terjadi kepadatan warga di sana.
Terima kasih untuk informasi Anda, Mardika Utama.